Ya, tidak hanya di Sulawesi Selatan saja, di Jakarta juga ada pasangan calon pengantin yang terpaksa menunda rencana pernikahan mereka karena meluasnya wabah COVID-19.
Dan kita sudah terhubung bersama mereka melalui Skype.
Ini dia calon pengantin Megan Nandia dan juga Pugu Rohmanu.
Selamat sore, sekali lagi selamat untuk rencana pernikahannya.
Ya, selamat sore.
Iya, boleh diceritakan kepada kami, ini kapan sih sebenarnya rencana kalian akan menikah?
Sejauh ini bagaimana persiapannya?
Dan yang penting adalah bagaimana nih kronologinya sampai memutuskan untuk mengubah rencana pernikahan.
Ya, kalau untuk rencananya sendiri sebenarnya kita tanggal 4 April.
Itu udah akad sama resepsi itu hari itu semua.
Terus kalau persiapannya sendiri ya.
Karena sebenarnya kalau 4
April itu kan acaranya 2 minggu lagi.
Yang perlu dipersiapkan hanyalah briefing akhir sebelum acara bersama semua vendor.
Seperti itu.
Technical meeting lah.
Meeting. Undangan pun disebar ya.
Undangan udah disebar.
Semua yang hard copy-nya kayak gitu. Kurang lebih ada
500 undangan ya kemarin.
Oke, berarti rencananya nanti penundaannya hingga kapan ini?
Tadi kan sudah menyatakan bahwa vendor-vendor sudah juga dihubungi.
Sudah tinggal briefing akhir.
Artinya apa saja kerugian yang kemudian harus ditanggung oleh pasangan Anda dan juga pasangan ini?
Kerugiannya itu yang pasti kan pertama material ya, karena yang tadi dijelaskan oleh Puguh, kita itu sebenarnya dari 4 April.
Lalu pindah ke Agustus nanti.
Di 4 April ini kita tetap melaksanakan akad.
Otomatis acaranya akan ada dua kali.
Walaupun yang akad ini hanya terbatas keluarga saja.
Tapi beberapa vendor itu tidak bisa memfasilitasi untuk.
Jadi tetap ada ekstra cost sebenarnya.
Kedua itu undangan.
Undangan sudah disebar.
Otomatis kita harus melakukan konfirmasi lagi ke teman-teman.
Ke rekan-rekan kerja, ke sahabat-sahabat, ke keluarga.
Keluarga besar untuk menyatakan bahwa resesinya ditunda.
Jadi Agustus nanti.
Dan kemudian akan tetap berlangsung di rumah secara terbatas dengan keluarga itu saja.
Lalu yang ketiga itu kerugiannya.
Lebih ke.
ya persiapan itu
Mungkin.
ya seperti kita kemarin konfirmasi satu satu
jadi kurang lebih lima ratus undangan
Disebar.
Konfirmasi satu-satu.

Jadi nggak bisa semua keluarga berkumpul. Sayangnya gitu, jadi yang ikut cuman keluarga inti dan yang dekat-dekat.
Yang satu kan. Gitu.
mungkin boleh cerita
Mungkin dari luar sana juga.
Pengen banyak yang ikut ya.
Iya, mungkin boleh cerita nih, Mbak Megan dan juga
Bagaimana sih kemarin komunikasinya sampai akhirnya memutuskan bahwa oke, kita akan menunda resepsinya nih?
Akad tetap dilangsungkan, tapi untuk resepsi sepertinya kita harus tunda nih karena COVID-19.
Jadi alhamdulillah si pihak gedungnya itu menawarkan dua opsi.
Tetap berjalan dengan skema keamanan dan kesehatan yang sudah ada.
Atau penundaan tanpa membebani kita untuk melaksanakan restriksi lagi hingga Agustus nanti seperti itu.
Jadi ketika 2 minggu, hamin 2 minggu ini kita melihat.
Kondisi dari berita, dari kondisi masyarakat, bagaimana tingkat kecemasannya masyarakat saat ini.
Bagaimana anjuran pemerintah untuk tetap stay at home, untuk tetap kerja, belajar, dan ibadah dari rumah.
Kita melihat itu, kita melihat tingkat kecemasan masyarakat yang ada.
Akhirnya kami memutuskan secara bersama kalau mungkin ini adalah keputusan yang bijak juga.
Bukan hanya untuk keluarga, tapi untuk masyarakat secara umum juga seperti itu sih.
Jadi ikut serta ya sesuai dengan anjuran atau arahan dari pemerintah untuk stay at home.
Jadi melakukan prosesi akadnya ini lebih sederhana lagi.
Nah, kalau kita bicara soal pernikahan ini kan tidak hanya pasangan saja berurusan dengan vendor.
Tapi juga mengurus segala macam ini ada surat menyurat gitu ya.
Pengurusan ke KUA juga pasti menjadi salah satu kendala ya.
Kalau pengurusan ke KUA, kita kan sebenarnya awalnya di KUA Setiabudi.
Tapi karena kita sekarang pindah di Pamulang, harus ngurus lagi ke Pamulang.
Jadi untuk KUA Setiabudi itu tidak boleh, penghulu di KUA Setiabudi itu tidak boleh menikahkan pasangan yang ada di luar.
jadi nanti kita mengurus ulang
Nanti kita mengurus ulang gitu. Iya, dan mungkin statusnya sampai saat ini kita belum mengurusi lagi yang ketemu.
Karena infonya yang di Setiabudi juga WFH.
Nih work from home, jadinya kita baru bisa ke sana Senin kayak gitu.
Oke, berarti harus effort ulang ya, harus kembali lagi ke KUA lainnya untuk kemudian melakukan pengurusan.
Dari nol lagi. Semangat ya Mas dan juga Mbak.
Tapi selain itu, iya, kendalanya apa lagi nih yang dihadapi selain pengurusan administrasi tersebut?
Iya, selain kita memang sekarang ini sebenarnya was-was juga nih belum.
Ada kepastian dari penghulu Pamulangnya sebagai gimana status kita untuk menikahkan kita 2 minggu lagi sebenarnya.
Lalu ya mungkin itu sih konfirmasi ulang ke undang-undangan nantinya yang udah kita sebarkan. Kayak.
oke di balik
Iya, yang pasti kita sama-sama berharap semuanya bisa lancar ya, Mas Puguh.
Dan juga Mbak Meghan.
Terakhir nih ya, setiap hal biasanya kita selalu ada hikmah di baliknya ya.
Nah, ini hikmahnya apa nih yang dipetik dari kondisi seperti ini?
Kalau dari saya hikmah yang diambil, sebenarnya kan kita mengundang juga ada yang dari jauh juga.
Dan kemarin sempat bertanya-tanya, gimana sih kondisi di Jakarta gitu.
Menyeramkan, semenyeramkan itukah gitu.
Jadi banyak juga yang takut untuk ke Jakarta gitu.
Karena takutnya orang-orang kan jadi sepi.
Takutnya itu menjadi cerita sedih buat pernikahan kita.
Padahal kan pernikahan itu hanya sekali seumur hidup.
Iya, lalu ya juga ini corona jadi bagian dari cerita hidup kita.
Ini sebenarnya cerita pernikahan kita dan yang mesti kita pahami juga.
Emang kita yang sudah merencanakan dari tahun lalu ini emang hanya bisa berusaha dan berdoa sih intinya.
Yang selebihnya memang ada kekuatan yang lebih besar lah yang ternyata harus.
Mengharuskan kita menunda ini semua kayak gitu.
Dan untungnya keluarga juga support dan terus dukung kita untuk niat baik ini sih, insya Allah kayak gitu.
Iya, itu tadi ya penundaan agar nantinya semuanya bisa berjalan dengan lancar.
Dan yang pastinya juga memberi dampak yang lebih besar lagi untuk orang orang sekitar.
Terima kasih banyak Mbak Megan dan juga Mas Puguh.
Lancar persiapannya untuk pernikahannya di bulan Agustus nanti.